Aku datang ke sini.
Bukan untuk mencari keributan.
Aku hanya ingin menepati janjiku.
Kitab Raja Maya.
Apa aku tidak salah lihat?
Abikar mengembalikan kitab Raja Maya.
Aku sudah tidak kuat lagi, Raden.
Lebih baik kita menyerang saja.
Apa kau sudah hilang?
Jika kita tidak bertahan.
Sepertinya mereka melewati batas kemampuan mereka.
Aku merasa lemah sekali, Raden.
Karena kami tidak bisa bertahan.
Sekarang akan kukerahkan tenaga dalamku pada kalian.
Ke dalam yang kau salurkan.
Kenapa terasa sakit sekali?
Apa yang kau lakukan?
Tubuhku terasa terakhir kembali.
Terima kasih, kakek guru.
Aku merasa lebih segar.
Sebenarnya apa yang terjadi pada tubuh kami?
Kalian sudah memiliki kekebalan tubuh.
Intisari api kawah gunung.
Dan intisari air terjun.
Sudah menyatu dengan tubuh kalian.
Dan baru saja kusempurnakan.
Terima kasih, kakek guru.
Sekarang kita akan coba kekuatan tubuh kalian.
Jadi putraku tidak ada di kandang wesi.
Ampunkan hamba, Gusti.
Maafkan hamba jika sudah mengecewakan Gusti Prabu.
Kakanda putra kita.
Kita dengarkan dulu kabar dari Maung Bodas.
Raden Walang Sungsang.
Ditawan oleh Dahayu.
Ketika hamba sampai di sana,
Sudah tidak ada lagi.
Bahkan hamba hampir saja tewas oleh Dahayu bersama muridnya.
Ada anak bertopeng menyelamatkan hamba.
Atas kabar yang kau berikan.
Selama darah masih mengalir di diri Kanda.
Apa pun yang terjadi.
Kanda pasti akan menyelamatkan putra kita.
Besar.
Sekarang.

tidak ada apapun yang terjadi
Untuk mencari Raka.

Kau telah memberikannya kepadaku.
Sementara.

Aku akan berikan tombak mata dua.
Yang mempunyai kekuatan menyemburkan bola api.
Terima kasih, kakek guru.
Aku jamin kali ini kematianmu tidak akan terasa.
ilahkan yang didp di bawah

ia masih terbrologiri
aku akanmentation saistei di bandara
Aku

Thank you.
Aku
Gusti Ratu, hamba menghadap membawa ramuan untuk Gusti.
Hamba tahu Gusti Ratu sangat sedih dengan kehilangan ini.
Tapi Gusti Ratu harus tetap tegar dalam menghadapi cobaan ini.
Apa katamu? Bagaimana aku bisa tenang? Aku kehilangan janin yang dalam kandunganku.
Hamba paham akan hal itu, Gusti. Tapi jika Gusti terus terpuruk, itu hanya akan membuat Gusti menjadi sakit.
Jika seperti ini terus, Gusti Ratu bisa semakin sulit untuk kembali mengandung.
Banyak bicara sekali kau. Jika sudah selesai, pergi sana. Pergi!
Maaf jika hamba lancang. Hamba hanya ingin Gusti Ratu seperti Gusti Ratu Subanglarang.
Gusti Ratu jangan mau kalah.
Apa maksudmu? Kenapa kau berkata seperti itu?
Gusti Ratu Subang Larang tengah mengandung anak keduanya.